Di mana Rumah Sakit Umum Daerah Jombang, Jawa Timur dan juga Rumah Sakit Khusus Daerah dari Makassar, Sulawesi Selatan.
Menyiapkan sejumlah ruangan khusus untuk memberikan perawatan terhadap calon anggota legislatif atau caleg yang mengalami gangguan jiwa ketika kalah dalam pemilihan umum legislatif.
April mendatang.
Rumah Sakit Umum Daerah Jombang, Jawa Timur menyiapkan sejumlah ruangan khusus untuk memberikan perawatan terhadap calon anggota legislatif atau caleg yang mengalami gangguan jiwa.
Ketika kalah dalam pemilihan umum legislatif.
April mendatang.
Direktur RSUD Jombang menyatakan di tahun politik ini dimungkinkan seorang caleg yang kalah bertarung pada pemilu 17 April bisa terganggu jiwanya.
Ruangan khusus ini berukuran 4 x 3 meter, dilengkapi dua tempat tidur serta pendingin udara.
Tak hanya itu, kamar mandi juga berada di dalam kamar, serta terdapat sejumlah perawat serta dokter spesialis yang akan memberikan perawatan.
Ya, memang dimungkinkan seorang calon legislatif.
Dalam pertarungan politik besok tanggal 17 April, di mana itu adalah pesta demokrasi bangsa Indonesia untuk memilih presiden maupun legislatif.
Dimungkinkan juga mereka yang tidak terpilih bisa terganggu kejiwaannya.
Namun demikian kami sudah menyiapkan segala sesuatu yang dibutuhkan dalam pelayanan tersebut.
Sementara itu di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Pemilihan anggota legislatif 17 April nanti, Rumah Sakit Khusus Daerah Dadi yang didirikan pemerintah kolonial Belanda pada 1920-an itu terus dibenahi.
Tersedia 6 bangsal untuk kelas 3 dan 2 yang setiap bangsal dapat menampung 100 pasien.
Ada pula Bangsal Palm dengan 14 ruangan VIP diperuntukkan bagi yang mengambil perawatan kelas 1.
Dengan fasilitas penyejuk udara, lemari es, dan WC di dalam kamar.
Ruangan untuk kelas 2 tanpa fasilitas selain tempat tidur.
Selain itu, ada 9 ruangan khusus untuk VVIP di gedung utama.
Ruangannya terbagi dua kelas.
Keduanya dilengkapi ruang tamu.
Ruangan pasien berpenyejuk udara, lemari es, dispenser, dapur, dan kamar mandi layaknya kamar hotel.
Dengan berbagai fasilitas ini diharapkan proses penyembuhan pasien bisa lebih cepat.
Adapun biaya yang dikenakan dari kelas 3 mulai Rp200.000 hingga VVIP yang mencapai lebih dari Rp700.000 per malam.
Untuk menghadapi pileg, kami siap.
Tapi ya itu tadi, artinya siapa pun juga tidak.
Untuk kepada caleg yang gagal, tapi punya siapa pun juga yang punya kapasitas untuk jadi dirawat di sini, kita tetap layani.
Sebagai rumah sakit khusus, RSKD Dadi menerima pasien secara regional dari Provinsi Nusa Tenggara Timur, Sulawesi sampai Papua.
Tim Liputan CNN Indonesia.